Kita awali Prime News malam ini dari jelang ajang kontestasi Pilpres 2019.
Setelah PDI Perjuangan kembali mencalonkan Jokowi sebagai capres untuk Pilpres 2019.
Wakil Ketua DPR RI Fadli Zon mengatakan Prabowo masih menjadi pesaing teratas bagi Jokowi.
Senada dengan Fadli Zon, Lingkaran Survei Indonesia Denny JA juga mengatakan.
Prabowo masih menjadi penantang terkuat bagi Jokowi dalam Pilpres 2019 nanti.
Wakil Ketua DPR RI Fadli Zon menambahkan perbedaan sudut pandang dalam hal ekonomi dan politik.
Juga menjadi salah satu faktor mengapa Ketua Umum Gerindra tersebut dirasa masih mampu bersaing pada pemilu 2019.
Sementara dalam rangka menambah kekuatannya pada pemilu 2019.
Fadli Zon juga menyatakan Prabowo butuh sosok calon wakil presiden.
Yang bisa mendongkrak elektabilitas Prabowo serta memiliki visi misi dan pandangan yang sama. Ya, kalau menurut saya karena mungkin ada.
Pihak-pihak yang merasa gentar kalau Pak Prabowo maju lagi sebagai calon presiden ya, karena tentu yang ada sekarang dalam semua survei yang bisa menjadi kontender utama dari Pak Jokowi adalah Pak Prabowo gitu. Cuma dua nama ini.
Aja yang disebut-sebut di dalam dua besar gitu. Jadi menurut saya bagi kepentingan demokrasi juga sebaiknya.
Jangan ada upaya-upaya apalagi memaksakan kehendak gitu untuk satu calon dan satu pasang dan sebagainya.
Yang saya kira ini akan membahayakan demokrasi kita dan masa depan bangsa kita juga.